Lalu seberapa penting sih memang etika berkomunikasi antara dosen dengan mahasiswanya di zaman now, di zaman ini?
Kita sudah tersambung dengan salah satu dosen dari Universitas Pakuan Bogor, ada Dini Valdiani.
Saya harus manggilnya Bu Dosen atau Mbak Dini nih? Selamat malam.
Malam, Mbak. Bu dosen.
Bu dosen atau Mbak Dini? Mbak Dini aja ya.
Oke, kakak saya kan bukan mahasiswa ya, jadi nggak apa-apa ya.
Tapi kalau Mbak Dini sendiri apa sih pengalamannya? Mungkin punya pengalaman yang membuat Mbak Dini selaku dosen.
Agak risih atau juga mungkin agak terganggu ketika dihadapkan dengan situasi mahasiswa yang berkomunikasi dengan Anda melalui pesan singkat.
Atau menggunakan bahasa bahasa yang apa bilang bahasa gaul, bahasa zaman now atau gimana?
Apa pengalaman Mbak Dini?
Oke, ini kejadiannya dulu sih ya.
Kalau sekarang-sekarang setelah ada mata.
Kuliah karakter building jadi memang lebih baik gitu.
Cuman kalau dulu saya sering dapat pesan BBM itu mahasiswa berani ngeping saya gitu loh.
Jadi ping ping gitu, kira-kira ya ibu di mana gitu, ping ping. Nah, itu seperti itu.
Oke, selain ping ping itu ada juga nggak yang dikeluhkan?
Misalnya kan kalau beberapa dosen terkait dengan etika mahasiswa menghubungi dosen ini.
Karena menggunakan bahasa bahasa yang tidak dalam konteks formal gitu.
Atau misalnya bahasa kekinian yang
Singkat-singkat, jadi agak membingungkan itu juga terjadi pada Mbak Dini?
Cuman gini, kalau saya mungkin kebetulan karena ya belum terlalu tua mungkin ya hitungannya.
Jadi saya masih kadang masih mengerti.
Cuman saya kadang hanya menjawab pesan-pesan yang sopan gitu.
Jadi memang saya mendidik mahasiswa kalau sekiranya ini bahasanya tidak saya pahami, nggak saya bales gitu.
Jadi biar aja, biar mereka berpikir apa yang salah ya dengan SMS atau WhatsApp saya gitu.
Nanti baru mereka akhirnya sadar gitu, minta maaf.
Oh, akhirnya mereka sadar.
Tahu kesalahannya ada di mana ya.
Jadi bentuk apa? Bentuk punishmentnya seperti itu ya kalau Mbak Dini ya.
Iya, jadi kan gini, misalnya yang WhatsApp saya barengan ya, Mbak.
Misalnya si A dan si B.
Kenapa ya yang si B kok dibales gitu kan.
Nanti dia mikir gitu.
Kok kalau ke saya bales gitu.
Bucin bales kok gitu.
Oh ya, pas dicek mungkin dia sopan.
Saya juga balasnya enak kan gitu.
Tapi kalau misalnya belum apa-apa udah nanya.
Di mana, Bu?
Kapan masuk jam berapa?
Oke, selain bahasa, artinya konteks penggunaan bahasa yang tidak tepat.
Ada juga nggak mungkin yang beberapa dikeluhkan kan ketika adanya.
Sosialisasi aturan ini, kebijakan ini kan karena.
Waktu yang sering kali misalnya tengah malam gitu.
Orang lagi di luar jam kerja itu juga terjadi?
Terjadi, terjadi sekali.
Mereka kadang mengganggu di malam minggu gitu ya.
Kemudian mereka via WhatsApp.
Kalau WhatsApp kan kita mereka baca ya.
Kalau kita kapan baca.
baca atau nggak
Beda dengan SMS.
Mereka nggak tahu saya baca atau enggak gitu loh, Mbak.
Nah, itu yang saya kadang terganggu.
Mereka bisa baca read gitu.
Nah, seperti itu mereka bisa.
Jadi kalau saya sih pokoknya selama jam kerja akan saya layani.
Tapi di luar jam kerja saya abaikan dulu gitu.
Di teman-teman dosen, kalangan dosen di Universitas Pakuan,
Juga merasakan hal yang sama?
Atau mungkin ada yang juga lebih mengganggu lagi daripada Mbak Dini?
Rata-rata sekarang mahasiswa zaman sekarang.
Beda sama zaman kita dulu.
Balik lagi coba Mbak Dini.
Mbak Dini kan juga dulu kan kita pernah jadi mahasiswa ya.
Mbak Dian pernah jadi mahasiswa.
Apa perbedaan besarnya ketika menghadapi mahasiswa zaman sekarang?
Dibandingkan dengan Anda dulu sebagai mahasiswa.
Kalau saya dulu, karena kita kan SMS itu berapa sih karakter gitu ya,

Saya betul-betul memanfaatkan itu.
Maaf, saya Dini, NPM segini.
Terus kalau nggak dibalas saya nggak berani.
Enggak, saya tunggu sampai dia bales gitu.
Itu yang saya rasanya deg-degan gitu kalau mau SMS dosen itu saya baca berkali-kali.
Itu yang saya rasakan dulu gitu.
Tapi kayaknya kalau sekarang ya mungkin mereka menganggap ada positifnya sih ya.
Mungkin mereka menganggap tidak ada batas gitu.
Jadi kayak teman gitu ya, nyaman kalau saya lihat gitu.
Jadi nggak takut gitu.
Cuman ya mungkin sopan santunnya yang mesti ditingkatkan gitu.
Kalau ngomong nyaman kan harusnya positif ya.
Tapi ini justru sebaliknya ya.
Ada nggak kalau misalnya gini, itu kan artinya di pesan singkat ya, di WhatsApp atau juga SMS.
Ketika misalnya berhadapan langsung di kampus misalnya Mbak atau Bu dosen gitu.
Kenapa SMS saya atau kenapa WhatsApp saya dibalas?
Ada yang berani kayak gitu juga nggak?
Mereka kadang komen di IG story saya, bayangkan.
Mereka emang biasa seperti itu.
Jadi kok Bu Dini misalnya di IG Stories sempat posting, tapi kok WhatsApp saya nggak dibales gitu ya.
Nanti dia komen di situ, "Ibu, kok WhatsApp saya nggak dibalas?"
Seberani itu sih kadang-kadang gitu.
Kalau tadi kan berarti tidak ada batasan gaya komunikasi.
Ini juga berarti tidak ada batasan untuk media sosial.
Memang ya sekarang mau bagaimana ya.
Kadang kan karena misalnya akun saya nggak di-protect gitu.
Ya bebas lah semua follow, semua boleh message gitu.
Merasa risih tidak dengan di follow mahasiswa di media sosial?
Artinya kan itu udah di luar apa ya?
Di luar ranah pekerjaan Anda sebagai dosen, ya kan?
Kalau saya sih risih sih enggak.
Selama mereka sopan itu nggak masalah.
Yang penting tidak ikut campur urusan pribadi saya gitu.
Yang kayak gitu sih saya nggak masalah gitu.
Kalau saya gitu.
Cuman ini Mbak satu gitu.
Akhirnya solusinya ini kan menjadi bahan perbincangan kami ya Mbak.
Ini dosen tuh semua mengeluhkan hal ini gitu.
Akhirnya sekarang ini dimasukkan di mata kuliah kami.
Jadi kami ada mata kuliah karakter building.
Kalau di Komunikasi Pakuan itu ada mata kuliah karakter building.
Jadi itu di situ nanti sama dosen diajarkan.
Bagaimana etika SMS atau menghubungi dosen yang baik.
Dan itu dipraktekkan gitu.
Oh, itu dipraktekan?
Jadi sekarang makin ke sini mahasiswa sudah semakin sopan.
Kalau di kami ya gitu.
Jadi yang penting mereka itu mungkin mereka itu nggak tahu gitu.
Karena kan mereka dari perpindahan dari SMA ke kuliah mungkin.
Sempat gegar budaya atau bagaimana.
Nah, jadi sama dosennya memang ada dosen karakter building.
Itu diajarkan gitu.
Sampai sedetil itu, Mbak.
Etika menghubungi di sosial media pun diajarkan.
Tapi hanya untuk mahasiswa di Fakultas Ilmu Komunikasi?
Kalau kami kan kebetulan memang masih komunikasi ya.
Jadi etika komunikasi penting sekali buat kami.
Masa mahasiswa komunikasi tidak bisa berkomunikasi gitu.
Ironis gitu.
Jadi dari semester 1 itu sudah diterapkan.
Saya ngajar pun sama, meskipun materi saya bukan tentang etika komunikasi.
Tapi saya mengajarkan gitu.
Kalau mau menghubungi dosen tolong ya begini, begini, begini gitu.
Jadi dosen juga kalau menurut saya tidak bisa seenaknya kayak menyalahkan mahasiswa.
Mungkin mereka nggak tahu gitu loh.
Jadi kami kasih tahu dulu.
Ya kalau nanti masih kelewatan ya berarti yang penting kan kami sudah memberitahu gitu.
Kalau dulu zaman saya dosen itu killer, Mbak.
Berarti sekarang udah nggak killer lagi di mata mahasiswa.
kalau bisa mbak
Sekarang dosen killer abis dibully nanti.
Jadi harus jadi teman kalau sekarang itu sudah sistemnya sudah seperti itu.
Terima kasih Mbak Dini sudah men-share berbagi pengalamannya sebagai dosen yang kadang-kadang mungkin dirisihin, digangguin sama mahasiswa.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih banyak.
Kita ke informasi berikutnya.
Di mana jaksa penuntut umum menghadirkan penyanyi Vicky Veranita alias Vicky Shu.
Pada sidang kasus First Travel pada Rabu siang, Vicky menjadi saksi pertama yang didengarkan kesaksiannya.
Vicky diketahui pernah mengikuti program Umroh First Travel sebanyak dua kali.
Dalam kesaksiannya, Vicky diketahui telah mengenal Anissa Hasibuan sejak September 2015 di tengah acara New York Fashion Week.
Adapun Vicky mengakui tidak mengetahui bahwa Anissa adalah pemilik First Travel.
Vicky pertama kali menjadi jemaah pada akhir 2015 dan membayar biaya perjalanannya sendiri.
Sementara pada Februari 2017, Vicky menerima tawaran endorsement dari Anisa. Terus kemudian kalau di Tanah Suci saudara memakai
Tawaran ini muncul setelah Vicky menunjukkan keinginannya untuk beribadah umroh.
Memang tidak ada pembayaran, karena kebetulan juga selain saya memang sedang berniat untuk menjalankan ibadah umroh.
Dan saya sudah pernah berangkat dengan First Travel sebelumnya.

jadi saya membantu untuk bertahan
jadi saya membantu untuk bertahan
Jadi saya membantu untuk
Bertemu dengan para jamaah, blusukan, lalu juga berfoto bersama, lalu pembuatan video testimoni, lalu ada foto juga.
Dan video testimoni tersebut juga setahu saya ditayangkan di YouTube salah satunya dan media sosial.
Jadi kurang lebih kalau bertanya adalah perjanjian memang tidak ada. Tentunya.
Selain Vicky Shu, pihak JPU akan menghadirkan Syahrini.
Rencananya nama Syahrini kerap disebut oleh para agen dan calon jemaah First Travel yang menjadi korban.
Namun Syahrini tidak hadir pada sidang.
Syahrini dikabarkan berhalangan hadir karena memiliki agenda syuting.
JPU akan kembali menjadwalkan kehadiran Syahrini pada Rabu 21 Maret mendatang.
KUHP ya, ketika nanti tiga kali tidak hadir, maka dengan terpaksa penuntut umum akan melakukan tindakan yang tegas.

Ini bukan hak.
Bukan hak dari saksi untuk hadir.
Atau tidak hadir, tapi.
Sementara itu, Kejaksaan Negeri Depok.
Kembali menemukan jejak harta.
Hingga saat ini Kejaksaan Negeri Depok.
Telah menyita sejumlah barang dan properti.
Milik Anissa Hasibuan dan.
Andika Surahman. Kejari menaksir.
Nilai total barang yang disita.
Baru sekitar 50 miliar saja.
Padahal para terdakwa diduga
Melakukan penggelapan dana, penipuan.
Tindak pidana pencucian uang.
Dengan total kerugian mencapai